Perbatasan Kabupaten Magelang dengan Boyolali, Jawa Tengah tidak bisa dilewati. Hujan deras yang melanda kawasan puncak Gunung Merbabu yang mengakibatkan tebing longsor, namun jalan kini sudah bisa dilalui kembali setelah material longsor dibersihkan. Di Kuningan, Jawa Barat, tebing setinggi 5 meter longsor dan menimbun bagian belakang rumah warga. Seorang nenek tewas tertimbun longsor. Peristiwa bermula saat korban hendak memasak air di dapur belakang rumah.
Tapi tiba-tiba tembok penahan tanah runtuh.
Rumah di Desa Tanjung Jaya, Tasikmalaya rusak karena tanahnya bergeser.
Rumah di antaranya nyaris ambruk.
Keretakan terjadi dengan diameter 10 hingga 25 cm.
Khawatir rumah ambruk, sejumlah warga pun akhirnya mengungsi.